Tim Nasional Panjat Tebing Indonesia kedatangan Tim Nasional Panjat Tebing Tiongkok.
Di tengah persiapannya menghadapi Asian Games 2018,
Tim Tiongkok membawa serta pemanjat jagoannya yang menjadi juara dunia empat kali, Zhong Qixin.
Bertempat di lapangan Panjat Tebing Mandala Krida, Yogyakarta.
Tim Indonesia dan tim Tiongkok melakukan simulasi pertandingan kedua nomor speed climbing world record.
Simulasi ini bertujuan untuk saling bertukar ilmu antara atlet panjat kedua negara.
Kontingen Tiongkok membawa 4 pemanjat putri dan 6 pemanjat putra.
印尼队是亚洲乃至世界上最强的队伍之一，然后我们。

共同进步，共同成长。
Dalam simulasi terakhir ini, atlet muda panjat Indonesia Alfian menjadi yang terbaik.
Dengan catatan waktu yang sangat mengejutkan, 5,38 detik.
Torehan ini melebihi waktu rekor dunia yang dicatat atlet asal Iran, Reza Alipour Senazandifar.
Yaitu 5,48 detik.
Di final Alfian mengalahkan jagoan Indonesia Aspar Jailolo.
Sementara itu, jagoan Tiongkok Zhong Qixing hanya puas di urutan keempat.
bagi kedua tim alfian menang
Simulasi ini dapat mengasah mental dan memperbaiki teknik bertanding.
Ya, mungkin mental saya lebih terlatih berkat kedatangan mereka.
Apalagi mereka ada salah satu juara dunia 12 kali, yaitu Yong Kising.
首先，因为刚才也说了，就是印度尼西亚是速度队是世界上最强的一。
kita datang ke sini untuk belajar dan berkembang bersama mereka
起学习，一起进步。 Tepuk tangan semuanya.
Selain untuk mempersiapkan tim ke Asian Games 2018.
Ajang ini sangat bermanfaat untuk mengasah mental dan mengukur kemajuan selama pelatihan nasional tim Indonesia.
Kita bisa sparring dengan mereka itu suatu keuntungan yang luar biasa.
Karena mereka juga punya juara dunia.
Akhirnya kita bisa mengimbangi mereka dari sisi performance.
Terus kita bisa ngelihat parameter latihan kita selama ini.
Apakah udah sampai pada level itu?
Karena konsep yang kita jalankan adalah training to win.
Bagaimana berlatih untuk jadi juara.
Jadi kalau mereka datang dengan punya level atlet yang elit.
Mau nggak mau mentalitinya anak-anak jadi lebih bagus.
Panjat tebing merupakan salah satu cabang yang diunggulkan untuk meraih medali di Asian Games 2018 nanti.
Randy Putrama, Yogyakarta.